Aja. Emangnya emak
Makanya saya ambil.
Ya Allah, Ma, itu ada yang teriak-teriak.
Emangnya enak gue. Nyonya, tolong Nya, tolong Nya, bebasin anak saya, Nya. Tolong anak saya, Nyonya. Apaan sih? Bebasin anak saya, Nyonya.
Ini bukti yang surat-surat gue itu diambil.
Ini buktinya nih.
Surat-surat gue diambil sama anak lo.
Bebasin anak saya aja, tolong. Mungkin, Nyonya, anak saya.
Bebasin anak saya, Nyonya.
Bebasin anak lo.
Tapi pakai jaminan.
Sayang.
Ya nggak mungkin.
Siti! Siti! Keluar lo! Gua tahu kalau lo masih ada di dalam. Iya. Iya, ya. Hah, benar kan lo masih ada di dalam?
Kenapa lo belum pergi juga dari rumah lo?
Gua kasih waktu lo setengah jam.
Lo mesti angkat kaki dari rumah lo.
Kalian pada mau ke mana?
Kita mau cari rumah kontrakan.
Kita diusir sama mama kamu.
Aku tuh percaya kok, kamu tuh gak mungkin.
Ya udah, gini aja.
Daripada Mak sama Iksan bingung.
Tinggal di mana? Mendingan sekarang tinggal bareng Raisa aja yuk.
Udah gak apa-apa, Ma, ayo.
Bentar ya, Ma ya.
Kepalanya masih sakit?
Kan Mama mau manasik haji.
Dia harus sehat.
Mak Siti sama Iksan tinggal di sini?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalau Siti tinggal di sini.
gak ada masalah
Percuma aja diusir dari rumahnya.
Kalau masih juga mau tinggal di sini.
Biar aja dia jadi gelandangan.
Ma, sementara kita di sini dulu aja ya.
Kita udah muter ke mana-mana, tapi.
Gue udah nuduh.
Tapi lu nyusahin gue terus. And.
Iksan, kok ada di sini?
Kita diusir dari rumah.
Iya, kita udah mencoba untuk mencari beberapa tempat Mas Benny, tapi belum ada orang yang menerima kita.
Jadi kita di sini dulu aja sementara.
Ya udah tinggal di rumah saya aja, Mak.
Jangan, jangan ngerepotin kalian. Lagian istrimu lagi sakit kan.
Mak Siti, kami datang ke sini untuk memberitahu kalau kalian sekarang sudah boleh kembali ke rumah kalian.
Maksudnya gimana, Pak?
Ya, kejadian tempo hari itu sebenarnya cuma rekayasa istri saya.
Kami sekeluarga benar-benar minta maaf, Mas Siti.
Kami sekeluarga minta maaf ya, Mak.
Maafin Mami udah zolim banget sama Mama.
Dan sekarang Mami itu drop banget, Mak.
Kita butuh doanya.

akan habis dengan kami semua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
Alhamdulillah.
Mak, rumah.
ada yang ada mah
mereka tarik musuh
meringat ya mak

Allah itu maha baik, maha adil.
Bener rumah Ibu Siti?
Iya, saya sendiri Bu Siti.
Ada kabar baik untuk Ibu Siti.
Tahun ini Ibu Siti berangkat pergi haji.
Tapi saya belum pernah daftar haji.
Dulu pernah tahun lalu, tapi uangnya belum cukup.
Keberangkatan Ibu Haji, ada orang yang baik tapi tidak mau disebutkan namanya.
Ini dokumen yang harus Ibu Siti lengkapi.
Ini bukan tipuan kan, Pak?
Ini nyata, hadiah dari Allah.
Saya memohon pamit mau berangkat haji.
Saya minta maaf karena selama ini saya banyak berbuat salah.
Nanti di sana, insya Allah saya akan terus berdoa supaya Nyonya lekas sembuh.